Nah Reza, kita ke informasi selanjutnya dan ini cukup memprihatinkan ya karena sesosok mayat pria tanpa identitas ditemukan di atas plafon sebuah rumah kosong di kawasan Karangrejo, Semarang pada Rabu sore.
Betul sekali Ayu, ini polisi langsung mengevakuasi mayat yang sudah membusuk untuk diotopsi dan diidentifikasi.
Dari pemeriksaan sementara, polisi tidak menemukan identitas apa pun dari mayat yang diperkirakan sudah membusuk selama lebih dari 2 bulan tersebut.
Meski muncul dugaan korban bunuh diri, untuk kepentingan penyelidikan, mayat dievakuasi ke Rumah Sakit Bhayangkara untuk diotopsi dan diidentifikasi.
Dan menurut warga sekitar, korban diduga merupakan seorang pemulung karena beberapa kali sempat mengais barang dan tidur di rumah kosong tersebut.
Kita ketemukan sarung yang diduga itu sebagai sarana untuk menggantung, ya. Tapi tetap penyebab kematian menunggu informasi dari forensik kepolisian.
Tadi ditemukan dalam kondisi Mas, sudah berupa kerangka atau gimana?
Mumifikasi itu berarti terjadi proses pembusukan yang belum maksimal karena memang di ini ya, di plafon ya. Jadi mendapatkan cukup panas matahari.